Kasih sayang tidak harus ditunjukkan dengan cara seperti ini.
Seorang suami membakar sofa dan memecahkan pintu kantor Bapeda Riau.
Di Jalan Gajah Mada, Pekanbaru pada Selasa siang.
Kepada polisi, tersangka pelaku mengaku marah terhadap istrinya yang bekerja pada hari libur.
Tetapi saat dicari di kantornya, sang istri tidak ada di tempat bekerja.
Sebelumnya tersangka yang berusia 48 tahun itu sempat dicegat petugas keamanan.
Tetapi ia mengancam dengan sebuah martil.
Tersangka kemudian masuk ke kantor sambil membawa sebotol minyak ke lantai 2.
Mencari keberadaan istrinya.
Petugas pemadam kebakaran yang mendapat laporan tiba di lokasi untuk memadamkan api.
Saat ini tersangka telah ditahan di markas Polresta Pekanbaru.
Untuk dilakukan proses hukum lebih lanjut.
Kami dari Polresta Pekanbaru di backup penuh oleh Ditripum Polda Riau.
Berhasil menangkap pelaku ya dengan inisial I.
Kebetulan inisial I ini.
Istrinya berkantor di sini gitu.
Berkantor di sini.
Kebetulan keterangan tadi awalnya bahwasanya.
Istrinya izin ke kantor, ternyata dicek di kantor tidak ada.
Ya, sehingga mungkin spontan kegiatannya.
Namun untuk motif lebih jauhnya akan kami dalami lagi.
Yang ini juga jangan ditiru.
Inilah aksi emak-emak mengutil mainan di sebuah toko yang berada di Jalan Wahidin Sudirohusodo,
Kota Pasuruan, Jawa Timur pada Jumat 28 Januari lalu.
Dalam video yang menjadi viral di media sosial tersebut,
Emak-emak ini memasukkan sejumlah mainan ke kantong plastik yang dibawanya.
Kemudian menaruhnya di dalam roknya.
Sementara itu anaknya menyuruh pemilik toko membungkus kado.
Namun pengutilan emak-emak ini tidak dilaporkan kepada pihak berwajib.
Menurut pemilik toko, ia akan menambah pegawai toko agar kejadian serupa tidak terulang.
Tim Liputan CNN Indonesia.